Kenapa masakan Bapak tidak enak?
Febri lagi ada masalah.
Kalau Pebri ada masalah.
Siapa tahu Bapak bisa bantu.
Begitu atuh. Nggak kayak gitu, nggak kayak gitu apaan? Dari dulu Neng suruh potong jenggot nggak pernah mau. Alasannya ini teh sunnah Rasul, Neng. Giliran Ice yang suruh,
Biar Ica teh suka sama Akang.
Akang teh baru punya warung.
Udah genit kayak gitu.
Gimana kalau jadi pengusaha sukses?
Terus nikah lagi.
Pantesan aja.
Neng teh gak dibeliin kulkas.
Akang teh pasti lagi nabung kan buat itu.
Kamu teh kasian banget.
Kalau punya ibu tiri.
Dari dulu akang teh pengen cukur jenggot sama potong rambut.
Tapi belum ada waktu.
Tadi teh ada waktu.
Makanya akang cukur.
Bukan karena Ice yang nyuruh.
Tapi memang udah waktunya dipotong.
Ica teh masih kecil.
Udah Akang anggap sebagai anak sendiri.
Atuh jangan marah-marah.
Gak mungkin macem macem sama perempuan lain.
Kulkas gak dibeliin.
Motor sampai sekarang juga nggak dibeliin.
Insya Allah akang beliin.
Udah tuh jangan marah-marah.
Semua kelengkapan dan persiapan KUA sudah siap.
Insya Allah tinggal acara hari haknya.
Doain ya, Pak.
Semoga lancar sampai hari H.
Iya.

Datang kan pas pernikahan Sobri?
Gak ada orang lain yang Sobri harapkan.
Untuk datang kecuali Bapak.
Itu hari paling bahagia dalam hidup Sobri.
Sobri mau berbagi kebahagiaan sama bapak.
Kamu teh sudah tahu apa keputusan Bapak.
Tidak usah buang-buang waktu untuk membujuk lagi.
Sobri ingin Bapak mendampingi Sobri saat Sobri nikah.
Kalau emang Bapak nggak mau datang ke Cidahu.
Kita bikin acara di Ciraos aja ya.
Kita bikin pesta di sini.
Maeros nggak mungkin datang ke sini, Pak.
Rebahan dulu sebentar.
Baru berangkat ke rumah Ayang Mimin.

Bapak bisa bantu.
Febri ada masalah sama Edward.
Kenapa kamu tidak mau ngobrol sama bapak?
Febri marah sama bapak.
Febri nggak mau nerusin sekolah lagi, Pak.
Cukup SMP aja.
Abis itu Febri kerja.
Kalau kamu lulus SMP.
Terus kamu mau kerja apa?
Ibu aja yang cuma lulusan SMP.
Bisa menghidupi Bapak dan Febri kan?
saya harus suruh perl tab
Ini sepatu baru dan.
Iya atuh, Pak.
Masa Idan beli yang bekas buat bapak?
Pasti mahal ya, Dan?
Enggak, Mak. Cukup dengan uang yang Idan punya.
Dicoba atuh, Pak.
Biar dilihat cukup apa enggaknya.
Kalau tidak muat bisa ditukar begitu?
Kata penjual sepatunya teh.
Pas di kaki Bapak.
Bapak sudah kayak pejabat yang ada di TV.
Mak.